Di proses penyidikan kasus kekerasan anak tersebut. Tadi sudah dijelaskan oleh Wakasat Reskrim, malam ini kami telah menetapkan Saudara S sebagai tersangka dan selanjutnya dilakukan.